Direktur Utama Asuransi Jiwa Sraya bersama Bumi Putra.
Dirman Pardosi membantah Bumi Putra mengalami gagal bayar.
Menurutnya gagal bayar itu kalau Bumi Putra tidak mampu sama sekali membayar.
Saat ini perusahaan tengah berusaha menyelesaikan masalah likuiditas dan permodalan perusahaan.
Untuk jangka pendek, menengah, dan panjang.
Bumi Putra saat ini dihadapkan kewajiban untuk membayar outstanding claim.
Atau tunggakan periode 2019 dan 2020 yang mencapai 9,6 triliun rupiah.
Sementara sumber dana Bumi Putra hanya 3 triliun rupiah.
Hal tersebut membuat pembayaran klaim para nasabah tertunda.
Untuk itu Bumi Putra melakukan berbagai upaya seperti menagih pembayaran premi lanjutan nasabah existing.
Dan optimalisasi aset.
Selain itu, Bumi Putra juga mentransfer bisnis baru perusahaan di badan usaha terpisah.
Dan juga menerapkan sistem antrian pada klaim nasabah.
Ia menargetkan masalah likuiditas perusahaan akan kembali membaik dalam kurun waktu 4 tahun, terhitung 2019.
Artinya perusahaan memastikan likuiditas sudah.
Bukan menjadi masalah pada 2020.
Oh, kita tidak mencicil.
Artinya kita buatkan suatu sistem.
Jadi gini, untuk sumber pembiayaan pembayaran klaim itu ada empat.
Yang pertama itu adalah dari premi lanjutan.
Produksi lama ini, portofolio lama yang kurang lebih 3 juta.
Itu kan masih ada premi lanjutannya.
Penerimaan premi lanjutan ini.
Kemudian kita juga punya aset.
Aset properti maupun aset finansial, kurang lebih 9 triliun.
Nah, ini kita lakukan optimalisasi.